Lah, Abah aja meninggal 3 hari yang lalu. Kenapa sering nangis?
Eh, gua tuh nangis gara-gara mikirin elo.
Air mataku udah kering, tau gak lu? Air mataku udah kering.
Ini mata gua sipit begini, air mata gua udah keluar semua.
Mau disedot juga pakai pompa air gak bakalan keluar.
Ini gara-gara mikirin elo.
Mas Abah udah meninggal, udah gak bisa lagi nangis, gue udah sedih.
Sedih gue udah habis.
Emosi jiwa gue udah kelar semua ini semua gara-gara Allah.
Abah udah tahu siapa aku sebenarnya.
Harus ngapain ya?
Oh, aku harus kabur.
Lah kan itu udah ngomong.
Bukan yang ini.
Pak Reet nggak bosen apa? Ngeduda mulu.
Loh, sembrono. Berani-beraninya ngomong kayak gitu.
Saya ini RT loh ya, dihargain.
Pak Reat kan badannya masih tegap. Usianya masih muda. Ah, apa sih? Cewek-cewek juga banyak yang masih mau.
Apa tuh, Rin?
Pak.
Anak-anak ayo.
Keluar, keluar.
Astagfirullahaladzim.
Ya Allah.
Haikal!
Harus jadi anak baik.
Bapak bangun, Pak.
Tempat terbuka, tempat terbuka.
Insya Allah aman nih.
Cuma saya lagi ngerasain masih gempa nih.
Adik-adik, adik-adik tenang ya, tenang, tenang.
Anak-anak semuanya tetap istighfar ya.
Tetap istighfar ya, sabar ya.
Adek, adek, dengerin Ube, dengerin Ube.
Semua tetap di sini, jangan ke mana-mana karena keadaan belum aman.
Ustadz Haikal.
Adik-adik tunggu di sini ya.
Semua tunggu di sini, jangan ke mana-mana ya.
Sebentar, sebentar. Ayo, Ustaz.
Sini semuanya ya.
Kenapa, Kal?
Bangun, Mbak.
Kamu emangnya gak lapar?
Sapi ini kok makannya dikit ya?
Mana aku tahu.
Coba aja kasih hamburger, siapa tahu dia mau.
Burger apa itu?
Singkong diparut dalamnya oncom.
Kok kamu tempe? Tahu.
Itu kan makanan favorit Ustadz Musa. Waduh.
Berani-berani jadi bocah.
Makanya, Ustadz, baik-baik.
Kalau bercanda sama bocah pinter kayak Haikal.
Antum sendiri yang kena getahnya.
Tuh kan, tuh kan.
Kok Ube malah ikut ikutan ngajakin saya sih, Be?
Ana bukan ngejekin antum.
Tapi iya juga sih.
Ya bener gitu, Be.
Bener. Iya sih.
Salah dong? Iya juga sih.
Berdasarkan pantauan barusan,
Total rumah rusak berat.
75, 50.
Rumah rusak ringan.
Sedangkan pesantren Kunanta.
Asrama rusak, masjid rusak.
Tinggal kandang sapi sama gudang paret.
Iya, Pak Reet.
Hancur lebur semua.
Berarti ada peluang dong.
Kenapa Abah pergi begitu cepat, Bah?
Yuyun jadi kepikiran.
Janji Abah Yai ke Yuyun gimana?
Gak usah lebay deh lu nangisnya.
Tau gak lu?
Harusnya sedih banget itu Ustazah Safa.
Ngapain nangis sesegerukan gitu?
Nangis begitu amat.
Emang Emen gak sedih Abah meninggal?
Sedih lah, emang hati gue dari batu apa.
Terus kenapa nggak nangis?
Lah, Abah aja meninggal 3 hari yang lalu.

Gua tuh nangis gara-gara mikirin elo.

air mataku udah kering tau gak lu
Air mataku udah kering.
Ini mata gua sipit begini, air mata gua udah keluar semua. Udah.
Sedot juga pakai pompa air gak bakal keluar.
Sama udah meninggal.
Gue udah sedih, sedih gue udah habis.
Emosi jiwa gue udah kelar semua, ini semua gara-gara Allah.

lu kenapa sih men
Gini lu malah marah-marah.
Ih, bagus banget lu.
Sekarang marah-marah kayak sinetron drama lu.
Mendingan ikut casting biar jadi aktris.
Yuyun, jaga ucapannya.
Ingat, kita lagi di makam.
Ada adabnya di sini.
Kalau kalian mau debat.
Nanti setelah kita pulang.
Sekarang lebih baik kita doakan Abah.
Lu duluan yang mulai.
Ya, tapi lu juga salah kan?
Itu juga dong.
Iya kan lu juga.
Maafin Emen juga, Ustazah.
Ya udah kalau emang sapinya stres nggak usah.
Nggak usah dikasih makan banyak-banyak, ya.
Dimandiin dulu aja supaya nggak stres sapinya.
Ya bisa lah.